Puluhan pemilik paspor Planet Persib mendapatkan akses istimewa dan hak eksklusif saat menonton langsung pertandingan Leg 2 Championship Series.
Antara Persib Bandung dan Bali United di Stadion Si Jalak Harupat.
Sebagai platform digital inovatif yang menghadirkan beragam manfaat dan akses eksklusif bagi pendukung Persib Bandung.
Puluhan pemilik paspor Planet Persib mendapatkan akses istimewa dan hak eksklusif saat menonton langsung pertandingan Leg 2 Championship Series.
Antara Persib Bandung dan Bali United di Stadion Si Jalak Harupat.
Tidak hanya mendapatkan kemudahan akses dalam memperoleh tiket pertandingan.
Planet Persib Bandung memberikan pengalaman dan bukti dukungan suporter terhadap klub.
Jadi ke depan kita bisa sebagai Bobotoh memiliki Persib dan menentukan kebijakan-kebijakan klub.